Tech in Asia Jakarta 2018, yakni konferensi teknologi tahunan bagi para pelaku startup dan teknologi kembali digelar.
Acara ini menghadirkan lebih dari 5.000 pegiat startup, investor, dan juga media pastinya.
Lantas sejauh mana peran startup dan kontribusinya bagi industri kreatif dan perekonomian di tanah air?
Informasi ini sekaligus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa tayangan-tayangan kami bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget.
Saya Budi Adiputro pamit undur diri, jangan pernah berhenti berinovasi.

Konferensi teknologi terbesar di Asia ini.
Kini hadir di Jakarta dan dihadiri oleh ribuan pengunjung dan juga peserta.
Mulai daripada penggiat teknologi, startup, investor, korporasi, hingga komunitas.
Di mana mereka semua terhubung dengan 65 modal ventura dan 280 startup potensial dari dalam dan luar negeri dari beragam sektor.
Mulai dari telekomunikasi, marketing, kesehatan, pertanian, perikanan, hingga kuliner yang hadir di sini.
Ada lebih dari 60 sesi di 4 stage dan juga 6 sesi roundtable dari 2 hari pelaksanaan Tech in Asia kali ini.
Di mana topik yang diangkat pun cukup beragam.
Mulai dari transformasi digital, investasi, strategi, hingga bagaimana mengembangkan bisnis di Indonesia khususnya.
Dan akan ada 100 praktisi industri yang akan berbagi pengalaman dari dalam dan luar negeri terkait dengan bagaimana tips sukses mereka yang akan memberi kita pengalaman dan juga pengetahuan lebih besar lagi.
Jadi dengan adanya acara ini dan itu sharing ide-ide segar, sharing tentang opportunity bisnis baru dan koneksi yang bisa di-establish dari keseluruhan proses yang ada di acaranya.
Itu yang akhirnya ngebangun ekosistemnya jadi lebih baik dan lebih maju sih.
Yang menarik di Tech in Asia Jakarta 2018 ini adanya speed dating.
Di mana para startup akan diberikan kesempatan untuk mempromosikan dan juga mempresentasikan produk ataupun bisnis mereka kepada pemilik.
Modal dari dalam dan luar negeri selama 7 menit saja.
Dan harapannya dalam waktu 7 menit ini mereka bisa meyakinkan investor untuk menanamkan modal dan gunanya untuk mengembangkan bisnis mereka di kemudian hari.
Kenapa hanya 7 menit? Karena biasanya pitching efektif itu di 5 menit awal, 4 sampai 5 menit, 4 sampai 5 gitu ya.
Selanjutnya ketika kebanyakan investor pun waktunya cukup sangat-sangat berharga.
Jadi mereka nggak akan mendengarkan keseluruhan pitch.
Mereka akan tahu fokusnya di mana.
Dalam 4 menit itu mereka bisa tahu fokusnya di mana, timnya siapa, rencana keuangannya kayak gimana.
Begitu startup bisa ngedeliver itu semua dan emang basicnya mereka dapat.
Tapi kalau untuk ngejelasin aja sampai 20 menit dan orang nggak convince, dan harus dirubah tuh.
Dengan adanya konferensi ini diharapkan para peserta bisa lebih mengembangkan bisnis mereka secara lebih efektif lagi.
Dan lebih bisa melihat peluang serta kesempatan dengan bisnis digital ini tidak hanya di Indonesia, tapi juga di Asia.
Ruli Kurniawan, Jakarta.